Mobil ambulans milik Pemprov DKI Jakarta di Gardu Tol Pejompongan Jalan Gatot Subroto, Jakarta.
Kelima ambulans tersebut diduga mengangkut batu dan bensin bagi pelaku pengunjuk rasa.
Video yang diunggah melalui akun Instagram @tmcpoldametro Kamis pukul 2.15 waktu Indonesia Barat dini hari.
Menunjukkan salah satu ambulans bertuliskan Puskesmas Kecamatan Pademangan.
Sedangkan satu ambulans lain bertuliskan Ambulans Jakarta Timur berlogo PMI.
Sementara itu, Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono menyatakan masih akan melakukan pengecekan lebih lanjut ke penyidik. Nanti kita cek prosesnya seperti apa ya. Pak, soal itu penemuannya Pak, ada batu sama bensin Pak. Nanti akan kita cek cross check ke penyidik ya, ke penyidik seperti apa kejadiannya.
Sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Adi Oktavian di Polda Metro Jaya, Jakarta.
Selamat siang, Adi. Tadi kita mendengar bagaimana keterangan pihak kepolisian.
Sejauh ini apakah sudah ada temuan awal, apakah betul ada keterkaitan ambulans milik Pemprov DKI Jakarta dengan aksi yang berlangsung tadi malam?
Ya, selamat siang Elvira. Benar sekali memang sebelumnya kepolisian khususnya Polda Metro Jaya telah mengamankan setidaknya ada 5 unit ambulan.
Bertuliskan ambulan milik.
Pemerintah Provinsi DKI Jakarta.
Dan hari ini tadi saya sempat melihat ada setidaknya 5 ambulan yang begitu yang terparkir di halaman Polda Metro Jaya.
Namun memang Kabid Humas Polda Metro Jaya, Kombes Pol Argo Yuwono mengatakan bahwa dirinya masih akan terus melakukan pemeriksaan.
Terkait dengan adanya temuan ambulan yang diduga mengangkut logistik berupa batu, lalu juga ada bom molotov dan lain sebagainya.
Dan selain itu juga ambulan-ambulan tersebut.
Terparkir dalam kondisi yang cukup memprihatinkan begitu, kaca-kaca pecah, lalu juga isinya juga berserakan seperti itu, Elvira.
Dan hingga saat ini kami masih belum dapat informasi dan belum dapat keterangan dari supir ambulan yang juga diduga ditahan oleh pihak kepolisian.
Untuk saat ini keterangan yang kami miliki hanya berasal dari Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono yang masih terus akan melakukan pemeriksaan.
Dan dirinya juga tidak bersedia memberikan keterangan lanjutan.
Terhadap adanya temuan ambulan yang diduga berisi batu dan juga molotov yang digunakan oleh para pengunjuk rasa pada Rabu malam lalu.
Elvira, kembali ke Anda.
Adi, kita lihat bagaimana masifnya unjuk rasa yang terjadi dalam beberapa hari terakhir, termasuk hingga dini hari tadi.
Apa informasi dari pihak kepolisian? Ada berapa orang yang kemudian saat ini posisinya ditahan polisi?
Hingga hari Kamis siang ini pihak kepolisian telah
Menangkap setidaknya ada 94 mahasiswa yang berasal dari diduga Kabupaten Karawang begitu.
Namun 56 di antaranya telah dipulangkan pada Kamis pagi ini.
Tadi kepulangan para mahasiswa ini dilepas langsung oleh pihak Polda Metro Jaya yang diwakili oleh Kabid Humas Polda Metro Jaya Kombes Pol Argo Yuwono pada Kamis pagi ini.
Para mahasiswa ini yang dipulangkan dengan menggunakan bis yang berasal dan disediakan oleh pemerintah Kabupaten Karawang.
Karena memang.
Mahasiswa yang telah dipulangkan pagi ini diduga berasal dari dua universitas yang berada di Karawang, Elvira.
Terkait dengan demo tadi malam yang diikuti oleh berbagai pelajar SMP dan SMA di Jakarta dan sekitarnya, pihak kepolisian khususnya Polda Metro Jaya telah menangkap setidaknya ada 570 siswa pelajar SMP dan SMA dan juga STM.
Yang diduga melakukan tindakan provokatif dan juga diduga telah terbukti melakukan.
Membawa senjata tajam dan bom molotov. Seperti itu, Elvira.
Namun beberapa pelajar di antaranya telah dilepaskan dan dipulangkan oleh pihak Polda Metro Jaya kepada pihak orang tua dan nantinya akan kembali diberikan pembinaan kepada pihak orang tua.
Selain itu juga nantinya diharapkan dapat mengikuti proses pembelajaran pada hari berikutnya.
Kembali ke Anda, Elvira.
Baik, apakah sudah ada yang ditetapkan sebagai tersangka dalam aksi yang berujung anarkis dalam beberapa hari terakhir ini?
Benar sekali, hingga saat ini pihak Polda Metro Jaya masih terus melakukan pemeriksaan dan berdasarkan informasi sejauh ini yang kami terima masih belum ada pihak yang ditetapkan sebagai tersangka.
Namun memang beberapa pelajar baik SMP, SMA, STM dan juga mahasiswa masih ada yang ditahan begitu hingga saat ini untuk terus dilakukan pemeriksaan lanjutan.
Baik, Adi, singkat saja, tadi di awal saya sempat bertanya mengenai ambulans yang diduga mengangkut logistik.
Yang terkait dengan aksi yang terjadi tadi malam.
Tapi kemudian dihapus begitu dari salah satu akun media sosial milik pihak kepolisian.
Apakah ada konfirmasi dari pihak polisian hari ini?
Ya, benar sekali Elvira.
Semalam kita telah melihat berbagai video yang beredar di sosial media.
Khususnya sosial media milik TMC Polda Metro Jaya yang memperlihatkan kita bahwa ada sejumlah ambulan.
Khususnya 5 unit ambulan milik pemerintah Provinsi DKI Jakarta yang diduga berisi logistik yang akan digunakan oleh para pengunjuk rasa begitu.
Namun memang hingga saat ini kami masih belum mendapatkan keterangan lanjutan dari pihak kepolisian terkait dengan apakah memang betul bahwa ambulan tersebut memang berisi batu-batu yang memang digunakan oleh para pengunjuk rasa pada Rabu malam seperti itu, Elvira.
Dan saat ditanya tadi, Kombes Pol Argo Yuwono juga mengatakan bahwa masih akan terus melakukan tindakan pemeriksaan.
Untuk mencari tahu apakah memang benar bahwa ambulan-ambulan tersebut memang mengangkut logistik-logistik para aksi pengunjuk rasa.
Seperti itu Elvira, kembali ke Anda.
Baik, Adi, terima kasih informasi Anda siang ini.